Sementara itu, pejabat Bupati Tulungagung, Jarianto, memastikan Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Blitar Sutrisno ditangkap penyidik KPK.
Saat ini pihaknya belum mendapatkan informasi terkait tangkap tangan tersebut.
Dilansir detik.com, Jarianto menyatakan belum mendapatkan konfirmasi resmi dari KPK.
Pihaknya saat ini masih menunggu keterangan kasus apa yang membelit bawahannya tersebut.
Jarianto mengaku terakhir bertemu bawahannya tersebut Rabu petang saat buka puasa bersama anak yatim. Usai acara itu, Sutrisno dijemput sejumlah penyidik KPK. Dari Gedung KPK Jakarta bergabung langsung koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana. Maria, apa informasi terakhir terkait OTT yang diduga menjerat Wali Kota Blitar dan salah satu kepala dinas?